Beragam trending topic menjadi perbincangan hangat di media sosial.
Di Bogor, Jawa Barat, warga mengikuti pawai obor sambil berdoa bersama bagi keselamatan bangsa.
Apa yang menjadi tanggapan para netizen?
@tinhw menyatakan keprihatinannya.
Menemani sahur Anda, ikuti perkembangan dunia online terbaru bersama.
Viral Ramadan, Senin sampai Jumat, jam setengah 4 pagi, live di CNN Indonesia.